Khusus anak-anak. Tapi Aruna tak sendiri. Demi keamanan, Aruna didampingi oleh petugas yang
Manfaat buah durian ya, yang satu, pertama dari sisi protein.
Harga barang yang bergejolak itu sangat tinggi sekali, Mas.
Sama Irvin juga temen gue juga dari Bali.